Untuk mengetahui perkembangan kasus ini, kita sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan Retno Listyarti, Komisioner Bidang Pendidikan KPAI.
Mbak Retno, selamat malam.
KPAI ikut turun tangan terjun langsung untuk kasus ini.
Kronologisnya seperti apa sebenarnya, Mbak Retno, untuk kasus perundungan yang terjadi di Malang ini?
Ya, kalau KPI sendiri sebenarnya terkait kasus ini menerima laporan masyarakat.
Jadi waktu itu laporan masyarakat itu ke kami jumlahnya cukup banyak melalui media-media sosial KPAI maupun lewat pengaduan di email maupun di telepon-telepon pengaduan kami.
Nah, berdasarkan itu kami juga mendapatkan kiriman video, ada dua jenis video untuk kasus ini.
Nah, terkait dengan hal itu, hari Minggu itu pengaduan, hari Senin kami berkoordinasi dengan Dinas Pendidikan untuk mengetahui kronologi.
Nah, ternyata Dinas Pendidikan menyatakan bahwa mereka sendiri awalnya tidak tahu karena sekolah tidak pernah melapor.
Dan tahunya itu justru dari media.
Ketika ibu kepala dinas ternyata, maaf bapak kepala dinas, oh ibu ya, Ibu Jumaida, ibu kepala dinasnya menengok kawannya yang sakit di rumah sakit di mana ananda korban ini mendapatkan perawatan.
Nah, pada saat itu ketemu dengan wartawan dan baru tahu bahwa ada kasus ini.
Nah, dari situ koordinasi dilakukan ya beberapa hari itu dan didapatkanlah apa, karena kami juga punya videonya ketika pembulian berlangsung.
Maka kami yakin betul bahwa kejadiannya di situ karena gambar yang ditunjukkan dan anaknya itu memang sama.
Nah, pada saat itu dapat informasinya ya kami nanya apa yang dilakukan oleh dinas pendidikan, oleh sekolah, dan lain-lain.
Dan dapatlah.
Seluruh informasi termasuk pernyataan dari paman korban ya melalui Kepala Dinas Pendidikan yang sudah ketemu, sudah nengok juga anaknya gitu pihak dinas dan dapat keterangan dari dokter terkait dengan rencana amputasi.
Karena jaringan pada tangan, ruas jari itu sudah tidak ada aliran darah.
Karena aliran darah terganggu pada jaringan itu, maka kemungkinan luka membusuk sangat besar.
Nah, agar tidak merambat.
Kemudian kemungkinan akan diamputasi dan ternyata kemudian informasi amputasinya pun diketahui.
Kalau kronologi sekolah mengatakan bahwa kejadian sekitar pukul 15.30 itu sedang.
Tanggalnya tanggal 15.

Itu mereka bilang itu kejadiannya jam 15.30 minggu kedua di bulan.
Dan saat itu sedang ekstrakurikuler begitu.
Jadi sudah selesai jam belajar.
Lalu peristiwa itu tidak diketahui sampai si anak tidak masuk karena masuk rumah sakit.
Jadi hari ini misalnya dibully, esok hari masih masuk sampai 3 hari.
Setelah 3 hari baru anaknya masuk rumah sakit.
Nah, di situlah baru ketahuan dari pengakuan korban kenapa gitu.
Nah, dari situ terjadilah pengakuan bahwa dia diangkat 7 anak.
Kemudian diduduki dan diinjak.
Nah, secara kebetulan jarinya memang sering kejepit gesper.
Lalu luka itu nggak pernah diobati.
Nah, saat itu termasuk yang diinjak.
Sehingga lukanya, jaringannya jadi rusak.
Itulah kenapa kemudian akhirnya.
Terjadi keputusan amputasi.
Memang bagaimanapun saya tanya juga apakah sekolah punya CCTV dan lain-lain.
Pembina seperti apa.
Nah, termasuk kami juga sistem pengaduan kami tanyakan gitu ya dan lain-lain.
Itu sekolah tidak tahu.
Dan ternyata sekolah pun tidak pernah menyelesaikan.
Maksudnya mempertemukan korban dengan pelaku itu belum dilakukan.
Nah, itu aja, dan yang satu-satunya dilakukan adalah.
Patungan untuk bantu biaya itu saja.
Mbak Retno, kalau kita runut nih ya.
Ini sebenarnya kejadian 15 Januari 2000.
Artinya sudah 2 sampai dengan 3 minggu yang lalu.
Karena itu ada di pertengahan bulan Januari.
Kemudian KPAI justru menemukan atau mengetahui kasus ini dari aduan masyarakat.
Informasi yang beredar.
Salah satunya di
Baru minggu lalu itu juga.
Dari minggu lalu dari media sosial.
Dinas Pendidikan di Malang sendiri.
Mengetahui informasi ini kalau.
Tadi kepala dinasnya tidak berkunjung ke rumah sakit yang juga merawat.
Tidak bertemu wartawan.
Tidak bertemu dengan wartawan di rumah sakit yang juga merawat korban.
Nah, pertanyaan saya artinya gini.
Apa yang dilakukan sekolah?
Artinya apakah ada hal-hal yang berusaha untuk ditutupi oleh pihak sekolah?
Tidak melakukan apa-apa.
Ada kesan untuk menutup nutupi kasus ini kah?
Kalau saya melihat ini sebenarnya.
Dinas Pendidikan Kota Malang tidak punya SOP.
Jika terjadi peristiwa ini seperti apa.
Jadi perintah untuk membangun sistem pengaduan, sistem penanganan, pencegahan dan penanganan kekerasan di sekolah.
Nampaknya juga tidak disosialisasi dengan baik ke sekolah-sekolah.
Sehingga sekolah ini menganggapkan bercandaan.
Menganggap ini sesuatu yang kenakalan biasa.
Padahal kan nggak bisa begitu.
Karena perundungan yang dilakukan.
Dengan cara mengangkat, membanting, dudukin.
Itu sesungguhnya adalah tidak pertama.
Pasti itu ada pendahuluan sebelumnya.
Maksud saya pendahuluan pertama mungkin bully verbal.
Lama-lama anaknya kan diem, nggak pernah ngelapor.
Diam aja karena takut kalau ngadu nanti makin dibully.
Lalu ditingkatkan pembuliannya.
Nah, ini yang kemudian tampaknya.
Ada sistem di sekolah yang.
Perlindungan terhadap anak-anak.
Selama berada di sekolah.
Kemudian jadi kami pertanyakan.
Nah, memang KPAI tanggal 13 Februari.
Minta rapat koordinasi dengan seluruh OPD terkait.
Terkait kasus ini dan minta difasilitasi oleh wali kota Malang.
Ini adalah dalam upaya.
Kasus ini nggak boleh terjadi lagi.
Kedua, kami harus memastikan ada pencegahan.
Ada sistem pengaduan di sekolah-sekolah.
Dan kami juga meminta agar.
Ya sekolah diperiksa dan disangsi.
Nah, terkait dengan
Jika memang terbukti ada kesalahan.
Lalu kami akan memastikan bahwa anak-anak korban.
Anak korban maupun anak-anak pelaku.
Dalam Undang-Undang Perlindungan Anak wajib.
Diberikan hak rehabilitasi secara psikologi.
Nah, ini hal yang mau kami pastikan.
Makanya tanggal 13 Februari nanti.
Kita akan datang untuk.
Memastikan seluruh hak korban, hak anak pelaku.
Tapi juga kami ingin memastikan bahwa.
Nanti ke depan tidak terulang.
Jadi sistem pencegahan ini.
Menjadi lebih penting.
Lebih harus didahulukan.
Ketimbang kita capek mengatasi ya.
Apa sih kayak memadamkan api nantinya.
Mbak Retno, artinya dengan rentetan atau runutan ini,
Apakah pihak sekolah dalam hal ini
Misalnya kepala sekolah dapat dikenakan sanksi.
Itu yang pertama.
Kemudian yang kedua.
Ketika pihak pertama yang attach dengan korban.
Kemudian dengan pelaku adalah pihak sekolah.
Yang mungkin dalam hal ini diwakili oleh kepala sekolah.
Sekolah yang bersangkutan gitu.
Apa yang mereka lakukan?
Ini ada korban, ada orang tua korban.
Kemudian ada pelaku, bagaimana.
Mendudukan perkara ini.
Menyelesaikan perkara ini.
Sejauh yang diketahui oleh KPAI ya.
Oke, yang pertama kan sebenarnya ini ada indikasi.
Kuat kalau sekolah lalai ya.
Ada kelalaian dalam melakukan perlindungan ke anak.
Dan dalam penanganan kasus.
Yang kedua, menurut sekolah.
Orang tua korban memang datang ke sekolah.
Tapi tidak menuntut apa-apa.
Kan bukan berarti.
Tidak menuntut tidak diselesaikan masalahnya.
Masalah harus ada juga efek jera.
Kepada anak-anak pelaku.
Nah, untuk itu maka.
Ini kan harusnya didudukan semua.
Jadi kalau anak korban diminta keterangan.
Anak pelaku juga diminta keterangan.
Habis itu dipertemukan.
Lalu kalau memang harus melibatkan orang tua.
Maka orang tua dipanggil, dihadirkan.
Dan ini tidak dilakukan ya?
Yang belum dilakukan.
Karena menurut mereka.
Anak korban keburu masuk rumah sakit.
Nah, menurut kami sebenarnya.
Harusnya ini permintaan keterangan kan bisa dilakukan ya.
Saat nengok ke rumah sakit.
Korban kan bisa ditanya.
Kalau anak-anak pelaku kan ada di sekolah.
Orang tuanya juga bisa dipanggil.
Nah, artinya ya nggak jadi alasan.
Harusnya semua proses tetap bisa dilakukan.
Lalu anak-anak pelaku bisa diberi sanksi.
Sesuai dengan ketentuan sekolah.
Kalau ini kan akhirnya.
Karena ini tidak dilaporkan juga ke polisian.
Dan kepolisian menganggap bahwa.
Ada tindak pidana.
Maka kepolisian turun tangan.
Walaupun nantinya diselesaikan bisa lewat diversi ini.
Karena kan pelaku maupun korban adalah anak-anak.
Mbak Retno, untuk korban sendiri kondisinya seperti apa sekarang?
Dan ini perundungan yang akhirnya berujung.
Atau mengakibatkan jari korban harus diamputasi.
Apakah itu bully atau perundungan yang pertama?
Diterima korban di sekolahnya dengan 7 orang pelaku yang sama.
Atau sebelumnya korban juga pernah mendapat bully atau perundungan?
Dengan pelaku yang sama atau mungkin dengan orang atau teman teman yang lainnya?
Saya sih memang belum bertemu dengan korban.
Tapi rencananya memang.
Karena ini banyak dia kan dalam kondisi pemulihan dan lain-lain.
Tapi nanti kami tanggal 13 ketika hadir.
dua belas sampai empat
14 Februari ke sana kami akan juga bertemu dan mempertanyakan.
Yang kedua, sebenarnya kan kalau terkait dengan dampak dari pembulian ini.
Hingga harus diamputasi.
Ini kan memang ujung ruas satu ya, di ujung.
Karena jari kita kan punya tiga ruas tuh.
Memang yang satu.
Nanti kita juga akan tanyakan dokter ya.
Ini dampaknya gimana, masih tumbuhkah?
Nanti kan masih anak-anak.
Nah, terkait dengan ini yang keberapa?
Kalau KPAI menduga.
Kami menduga kuat.
Bahwa ini bukan yang pertama.
Hanya korban ini kan sangat pendiam menurut teman.
Menurut orang tuanya, menurut gurunya.
Nah, biasanya anak-anak yang terlihat sangat pendiam itu menjadi target dibully.
Memang di berbagai sekolah.
Karena dia nggak akan berani lapor.
Ya nggak akan berani.
Itu memang kalau anak-anak yang ngelawan.
Umumnya si pembuli takut.
Ini memang sekarang juga harus dididik.
Anak-anak untuk berani bicara.
Karena melawan bully itu adalah speak up.
Harus berani ngomong gitu.
Bulinya ini nggak ditingkatkan.
Bagaimana menghentikan bully?
Saya punya 30 detik.
Mbak Retno, pertanyaan terakhir saya bisa dijawab.
Ini bukan kasus pertama bully atau perundungan terhadap siswa di Indonesia pernah terjadi.
Tadi Wali Kota Malang menyebutkan bahwa salah satunya tidak ada perda pendidikan di Kota Malang ya.
Yang mengatur atau berisi artinya proses pengaduan.
Ini harus bagaimana, prosedurnya seperti apa.
Ini sebenarnya sudah ada Permendikbud 82 tahun 2015.
Tentang pencegahan dan penanganan kekerasan di sekolah.
Itu sebenarnya sudah sangat lengkap.
Di mana di situ melibatkan stakeholder.
Dan di situ diperintahkan sekolah harus memasang nomor-nomor telepon.
Jadi bukan cuma nomor telepon pengaduan sekolah.
Misalnya P2TP2A, KPAI.
Kemudian lembaga lain yang memungkinkan korban.
Misalnya kekerasan seksual, kekerasan fisik.
Itu berani mengadu.
Nah, ini juga nggak ada di sekolah itu.
Nah, nantinya kita juga akan meminta wali kota agar semua sekolah memasang nomor pengaduan seperti itu.
Sehingga anak-anak tuh berani mengadu.
Walaupun tidak di sekolahnya, setidaknya dia akan cari bantuan ke tempat lain.
Karena sebenarnya banyak tempat tempat di mana seorang anak bisa mencari bantuan ketika dia menjadi korban.
Baik, terima kasih Mbak Retno.
Pembahasannya akan sangat panjang.
Tapi waktu kita sangat terbatas.
Kita akan follow up lagi nanti bagaimana kasus ini ya ke depannya.